Papa nggak kembali lagi ke Cidahu.
Tapi nanti insya Allah hari pertama puasa papa balik lagi ke sini.
Sudah lama sekali Bapak pengen buka puasa sama cucu.
Saya teh mau nanya.
Saya masih bisa nggak berangkat lagi ke negara yang lain?
Nama kamu soalnya udah bermasalah.
Jadi kamu udah susah kalau buat berangkat ke luar negeri.
Kecuali kalau kamu mau kerja di Jakarta.
Mumpung lagi mau Lebaran nih.
Pasti banyak yang perlu.
Tapi udah penuh, Ce.
Belum ada permintaan lagi.
Lagian sebenarnya kamu ada masalah apa sih di Hongkong?
Sampai dipulangin segala.
Yang dihadapin di sana ternyata beda sama di balai pelatihan.
Ya nggak mungkin, Eha.
Apa yang kamu dapat di balai pelatihan itu.
Udah dipersiapkan untuk apa yang kamu dapat di sana.
Gak mungkin beda.
Di sini mah.
Saya diajarinnya pakai kompor gas biasa.
Terus di sana nyalain kompornya.
Pakai kombol doang.
Gak taunya masih nyala.
Saya akhirnya dimarahin.
Sama orang seapartemen, Cak.
Terus nih pintunya juga.
Saya pencet-pencet, salah.
Disuruh ulang lagi.
Pencet lagi, salah.
Disuruh ulang lagi.
Malah yang lebih parahnya lagi teh.
Di sini mah saya diajarinnya.
Gak taunya majikan saya orang bule.
Saya kan jadi bingung, Cok.
Lagian kamu udah begitu.
Kenapa nggak ngumpul aja sesama TKW?
Di sana kan ada taman.
Victory, kamu tanya sama teman-teman.
Kamu, pengalaman mereka kerja di sana.
Seperti apa begitu atuh.
Males atuh, Ce.
Di sana mah kerjaannya ngerumpiin majikannya.
Saya pengen kerja lagi.
Kalau saya nggak kerja.
Gimana keluarga saya?
Atau coba kamu datengin si Sumi.
Cece denger majikannya lagi perlu orang baru.
Coba deh ke sana.
Makasih banyak Ya.
Aneh juga ya.
Diajarin bahasa Mandarin.
Majikannya orang bule.
Rabbana atina fid dunya.
Hasanah. Amin. Wa fil akhirati.
Kang, rumputnya jangan dicabutin atuh.
Ya sudah, kita sudah mendoakan dari keluarga Ama.
Ya, sekarang kita mendoakan keluarga apa sana.
Bu, minta duit dong, Bu.
Minta duit dong, Om.
Tah, Jang, sok.
Mangga. 5.000.
Om ini baik. Woi teman-teman. Loh, Om, bagi duitnya, Om. Om.
Nih, 2.000, 2.000.
Katanya baik, kok cuma 2.000 doang?
Eh, sudah, sudah.
Sudah, sana, pergi, pergi, pergi sana.
Ucuy, kamu teh jangan suka ngasih anak minta-minta kayak gitu.
Kasian atuh apa?
Kebiasaan, dia nanti tambah malas.
Yun, kita belanja yuk ke Bogor, beli baju.
Akang ada uang kok. Boleh Yuyun pilih baju yang Yuyun mau.
Belum ada yang belanja sayuran hari ini.
Belum ada yang cukur juga.
Pada ke mananya orang-orang?
Biasanya kalau menjelang puasa.
Semua warga Ciraos.
Pada sibuk belanja.
Belum pada bayar hutang.
Tapi sudah sibuk belanja buat Lebaran.
Tapi kasihan juga si Eha ya.
Baru juga pulang.
Udah sibuk pikirin cari kerjaan lain.
Iya, Ce, kasian.
Kang Iip juga kayaknya teh marah besar gara-gara Ceu Eha pulang.
Yaudahlah kalau gitu.
Cece mau ke belakang dulu.
kamu ngobrol aja di sini

caca mau ke belakang dulu

Kamu kenapa malah pulang?
Kita tuh bisa curhat-curhatan berdua.
Kamu gak mau ngobrol sama aku?
Mau, tapi nanti.
Soalnya kan cucu harus beres-beres rumah, Entut.
Gak usah pakai cius cius.
Gak usah pakai mie apa mie apa.
Bosan mama dengernya.
Ica mau ke belakang dulu.
Moms nggak gaul.
Mau aku bantuin gak, Encut?
Gak usah, gampang.
Cuma pegangin tas sama helm aja.
Cius nih nggak aku bantuin.
Sombong sih gak mau aku bantuin.
Berubah pikiran gak, Encut?
Sini aku bantuin.
Eh, itu ya direm ya.
Tunggu, tunggu, kiriin dikit.
Mincut.
Bayan.
Assalamualaikum.

sebenernya tuh guru ya
Papa nggak.
isis di sini
Kang Akum.
Akumnya nggak ada, cu. Lagi belanja ke Bogor.
Papa nggak kembali lagi ke Cidahu.
Tapi nanti insya Allah hari pertama puasa papa balik lagi ke sini.
Sudah lama sekali Bapak pengen buka puasa sama cucu.
Maafin cucu juga ya, Pak.
ayolah papa akunnya besarnya udah disimu

Sampai jumpa.